Rekaman detik-detik pesepeda menjadi korban tabrak lari saat melintas di perempatan Harmoni Gambir.
Jakarta Pusat menjadi viral di media sosial. Dalam unggahan akun Instagram Wakil Ketua Komisi 3 DPR.
DPR RI Ahmad Sahroni 88 dinyatakan peristiwa ini terjadi pada Sabtu sekitar pukul 6.30 waktu.
Indonesia Barat. Ya, pesepeda yang melintas dari arah Jalan Hayam Wuruk menuju Jalan Majapahit.
Terpental setelah tertabrak mobil yang melaju kencang dari arah Jalan Veteran menuju Jalan.
Suryo Pranoto. Ironisnya, meski pesepeda tersebut terpental akibat benturan hebat, pengemudi mobil
Memilih melanjutkan perjalanan tanpa memperdulikan kondisi pesepeda yang.
Tertabrak. Kencangnya benturan membuat sepeda korban rusak. Sementara itu
Korban langsung mendapat pertolongan medis. Saksi mata menduga pesepeda ini melaju.
Pada saat lampu lalu lintas merah dan kasus kecelakaan ini ditangani Satlantas Polres.
Metro Jakarta Pusat. Sepedanya terobos lampu merah. Sepeda, iya. Yang salah sepeda, Pak. Yang salah sepeda. Ini udah hijau ini dari veteran mobil. Oh, yang dari veteran udah.
Hijau. Gimana, Pak? Korban ditolong sama ini, sama teman-temannya juga. Sama teman-temannya. Untuk yang nabrak langsung kabur atau? Langsung iya jalan. Langsung kabur. Yang jalan. Sementara itu dikutip dari
Detik.com, Kasat Lantas Polres Metro Jakarta Pusat mengatakan bahwa pelaku penabrak pesepeda di
Harmoni, Jakarta Pusat, siap bertanggung jawab atas perbuatannya dan pelaku pun telah menyerahkan diri.
Ke Polres Metro Jakarta Pusat. Pihak dari keluarga pelaku pun berharap kasus tabrak lari ini dapat